Ya, untuk mengetahui perkembangan terkini sudah ada produser lapangan Rizky Renardi di Posko Basarnas JICT.
Ya, good morning Rizky. Jadi sejauh ini bagaimana upaya pencarian CVR dan bagian pesawat lain?
Ya, good morning Prabu dan juga Daniar. Hari ini tepat kita sudah memasuki hari ke-8 masa pencarian.
Kemarin hari ke-7, Kepala Basarnas M. Syaugi sudah mengatakan bahwa pencarian akan ditambah 3 hari.
Berarti 2 hari ke depan juga masih dalam masa proses pencarian.
Karena bagian black box cockpit voice recorder masih belum ditemukan.
Kemarin sudah ditemukan satu bagian, yaitu flight data recorder.
Dan hari ini di hari ke-8 pencarian akan terus dilakukan.
Para penyelam dari tim gabungan Basarnas, TNI Angkatan Laut terus bekerja.
Terus mencari dan mengevakuasi objek-objek dari serpihan puing pesawat ataupun bagian tubuh dari penumpang.
Lion Air PKL.
Kipe masih terus dicari pada hari ini.
Namun kapal Barunajaya hari ini tidak dapat berfungsi atau bekerja seperti sebelumnya karena sedang bersandar.
Dapat saya tunjukkan kondisi dan situasi di tempat saya berada sekarang di Pelabuhan GICT 2.
Dapat dilihat ini KRI Torani yang akan siap berangkat dari pelabuhan untuk kembali ke lautan untuk membantu proses evakuasi.
Sedang siap-siap dan di sebelah kiri saya juga ini sudah ada kapal.
Barunajaya 1. Kapal Barunajaya 1 ini harus bersandar tadi malam ke pelabuhan GICT.
Karena harus mengisi logistik dan bahan bakar kembali sebelum kembali lagi ke titik lokasi pencarian.
Titik lokasi pencarian berjarak kurang lebih 25 km dari GICT 2 dengan luas area pencarian sekitar 250 meter persegi.
Dan titik itu sudah ditentukan di mana memang di area yang seluas 200.
Meter persegi ini sudah ditemukan banyak sekali puing-puing pesawat, serpihan badan pesawat di dasar laut dengan kedalaman 30 sampai 35 meter.
Dan juga memang kemarin sempat ditemukan juga jenazah yang berada di dalam laut berkat bantuan remotely operated vehicles yang dimiliki oleh BPPT.
Dan itu mempermudah tim penyelam untuk mencari.
Kendala utama memang dari pencarian cockpit voice recorder adalah lokasi atau area pencarian titik koordinat hilangnya pesawat ini.
Di dasar lautnya merupakan lumpur yang memiliki kedalaman 35 meter dan lumpur ini memang cukup tebal sekitar 0,5 meter.
Sehingga memang si pancaran si gelombang sinyal dari black box ini sempat terhambat atau sempat tertutup dengan adanya lumpur.
Sehingga memang ping yang didengarkan oleh alat pinger finder detector ini sempat tidak terdengar.
Sehingga memang menghambat tim penyelam untuk mencari titik pasti dari cockpit voice recorder.
Tentunya kita semua berharap agar segera dapat ditemukan cockpit voice recorder agar penyebab pasti dari jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PK-LQP.
Tentunya dapat mendapatkan titik terang dan dapat diketahui penyebab pastinya.
Prabu dan juga Daniar.
Ya baik, Rizky, terima kasih atas laporan Anda dari Tanjung Priok, Jakarta.